Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengkonfirmasi pelaku serangan di Mabes Polri Rabu 31 Maret 2021 adalah wanita berinisial ZA berusia 25 tahun.
Menurut polisi, perempuan yang beralamat di Ciracas ini merupakan anak bungsu dari lima bersaudara dan dikenal jarang bersosialisasi.
Saya sudah perintahkan kepada Kadensus untuk mendalami dan mengusut tuntas terhadap kemungkinan adanya kelompok jaringan yang terkait dengan tersangka ini.
Polisi juga telah menggeledah rumah pelaku di kawasan Ciracas.
Polisi menemukan surat wasiat pelaku yang berisi permintaan maaf kepada kedua orang tua dan rencana aksi penembakan di Mabes Polri pada Rabu sore.
Hingga saat ini pihak keluarga tidak bersedia.
Dia memberi keterangan.
Za bukan sosok perempuan pertama di Indonesia yang diduga terlibat terorisme.
Institute for Policy Conflict mencatat sejak 2010 hingga 2020 semakin banyak keterlibatan perempuan Indonesia dalam pusaran ekstremisme dan radikalisme.
Beberapa di antaranya, yang pertama, Putri Munawaroh didakwa membantu dan menyembunyikan gembong teroris paling dicari di Indonesia, Nurdin M. Top.
Kemudian Dian Yulianovi.
Ia ditangkap saat berencana meledakkan diri di Istana Negara Desember 2000.
Puji Kuswati menjadi pelaku perempuan pertama bom bunuh diri di Indonesia.
Tidak hanya dirinya sendiri, ia membawa serta kedua anaknya menjemput maut di Gereja Kristen Indonesia Surabaya pada Mei 2017.
Di tahun yang sama, Sari Puspitarini diketahui sebagai pelaku bom bunuh diri di

Saat itu ledakan terjadi di rumah yang ditempati keluarga Anton Febrianto, Puspitasari, dan kedua anaknya yang masih berusia 10 dan 17 tahun.
Tak lama berselang, Tri Ernawati dan suaminya.
Mereka juga membawa ketiga anak saat memaksa masuk gerbang Mapolrestabes Surabaya, kemudian meledakkan diri.
Dua anak pelaku selamat dan sempat dirawat di rumah sakit.

Kapolda Sumut menyebut pelaku adalah istri Abu Hamzah, Solimah.
Pengamat intelijen mengatakan karakteristik perempuan juga menjadi pintu masuk ideologi ekstrim dan radikalisme.
Sebab doktrin menyasar emosi dan empati yang umum dimiliki perempuan.
Perempuan, kita ketahui bersama bahwa perempuan sebenarnya kan orang yang.
Bisa dikatakan memiliki tingkat sensitivitas yang agak tinggi ya.
Jadi apabila diberikan masukan yang lalu kemudian bisa membuat perasaan lebih berkecamuk ya.
Lalu menimbulkan emosi, marah, itu perempuan lebih mudah merasakan hal itu secara psikologis.
Jadi memang rekrutmen perempuan seluruh dunia seperti terjadi juga di Pakistan.
Di India itu kan kerap kali terjadi bahwa bomber itu adalah seorang perempuan.
Setelah terjadi peristiwa penerobosan dan upaya penembakan oleh terduga teroris.
Saat ini penjagaan di Mabes Polri diperketat.
Tim Liputan CNN Indonesia.